Dan saya tambahkan karena ini prosesnya sudah menjadi proses judicial review di Mahkamah Konstitusi.
Tentunya pendapat dari 8 partai politik yang mewakili.
Mayoritas partai politik yang mewakili mayoritas pemilih di Indonesia.
Tentunya harus menjadi pertimbangan dari Mahkamah Konstitusi.

Tahun, 5 tahun sebelum pemilu mungkin sangat logis ya.
Rasional dan tidak terkesan mensabot sistem.
Tapi kalau pemilu sudah sangat dekat begini.
Kemudian semua persiapan sudah berjalan, anggaran dan berbagai perencanaan sudah tahapannya berlangsung.
Tiba-tiba perubahan sistem akan sangat membahayakan demokrasi kita.
Oleh karena itu kita bersepakat untuk
Menolak semua usulan yang bernuansa tertutup.
Karena ini prosesnya sudah menjadi proses judicial review di Mahkamah Konstitusi.
Tentunya pendapat dari 8 partai politik yang mewakili mayoritas partai politik.
Dan mewakili mayoritas pemilih di Indonesia tentunya harus menjadi pertimbangan dari Mahkamah Konstitusi.